PT Bio Farma Persero menyampaikan masa kedaluarsa vaksin Sinovac yang sebelumnya tercatat sampai 2025.
Sebenarnya adalah Maret 2000.
Menurut juru bicara vaksin COVID-19 PT Bio Farma, Bambang Herianto,
Percepatan masa kedaluarsa tersebut untuk menjaga keamanan vaksin.
Penentuan masa kedaluarsa ini sudah sesuai dengan standar Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO.
Yakni menggunakan metode accelerated stability atau stabilitas obat yang dipercepat. Dari hasil uji.
Stability secara dipercepat atau accelerated test stability. Nah, yang Sinovac itu diperoleh, kita dapat dari Sinovac itu selama 3 tahun ya, selama 3 tahun. Nah, tetapi real time-nya ini kita belum sampai 3 tahun kan, tentu kita harus menunggu.
Badan POM untuk keadaan pandemi ini, untuk menjaga keamanan vaksinnya.
Karena kan masih dalam keadaan emergensi, diberikanlah persetujuan hanya 6 bulan.
Jadi seperti itu.
Bio Farma meyakini saat ini fasilitas kesehatan di kota dan kabupaten di Indonesia.
Sudah tidak lagi menyimpan vaksin COVID batch pertama.
Nanti silakan dicek. Nah, ini kan kami sudah distribusikan itu sudah lama.
Dari bulan Januari.
Ke seluruh provinsi, ke 34 provinsi, dan saya yakin itu sudah habis digunakan.
Kan memang yang periode pertama untuk tenaga kesehatan.
Nah, sekarang saya kira tenaga kesehatan kan sudah selesai masuk periode kedua.
Sejumlah puskesmas di Kota Bandung menyatakan sudah tidak lagi menyimpan vaksin COVID.
yang kedaluarsa Maret 2020.
Di Puskesmas Pasir Kaliki, vaksin COVID batch pertama telah disuntikan.
kepada sekitar satu tiga ratus orang

Kalau untuk Dinas Kesehatan Kota Bandung memang memiliki kebijakan bahwa
Jika ada satu vaksin yang jumlahnya sudah terlalu banyak dan tertumpuk.
Mungkin tidak digunakan dalam waktu dekat.
Itu akan diredistribusi kepada jumlah peserta yang lebih banyak.
Oleh karena itu di Puskesmas Pasir Kaliki sendiri.
Memang sudah tidak ada lagi vaksin yang sampai dengan bulan Maret 2021.
Demikian juga di Puskesmas Garuda.
Di puskesmas ini, vaksin COVID yang kedaluarsa pada Maret 2020.
Tak lagi tersedia.
Vaksin yang sekarang digunakan memiliki tanggal kedaluarsa Mei 2021.
Kalau di Puskesmas Garuda sendiri kita sudah tidak ada.
Untuk vaksin yang expire di Maret 2021.
Untuk yang kita punya sekarang yang expire di Mei 2020.
Sebelumnya pada Desember 2020, PT Bio Farma mendatangkan
Yang dibagi menjadi beberapa batch.
Vaksin dalam bentuk jadi tersebut memiliki masa kedaluarsa.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.